Ini dia tujuh pasangan kakak beradik kembar yang tinggal di Desa Jonggrangan, Klaten, Jawa Tengah.
Mereka adalah sebagian dari puluhan pasang kembar di desa ini. Jalan.
Ya, Desa Jonggrangan dikenal sebagai desa kembar.
Di desa yang berpenduduk sekitar 4.000 jiwa ini, ada 23 pasang kembar.
Mulai dari kembar yang baru saja lahir hingga yang usianya mencapai 80 tahun.
Menurut Kepala Desa Jonggrangan, sejak dahulu memang sudah banyak orang kembar di desa ini.
Nah, warga kembar yang sekarang merupakan keturunan dari kakek nenek mereka yang juga kembar.
Kembar istilahnya pun sejarah, nggih, kita nggak tahu, Mas, ini alami kok ini kok.
Saya kira kalau priyayi sepuh niku ya.
Dari simbah-simbah yang kembar atau gimana gen.
Salah satu pasangan kembar di desa ini adalah Abdul Aziz Al-Hakim dan Abdul Alim Al-Halim.
Saudara kembar kelahiran tahun 2000 ini mengaku menjadi orang kembar punya banyak keuntungan loh.
Salah satunya nih, bisa bertukar masuk kerja jika sedang kelelahan.
Wah, wah, iseng juga ya.
Ada sih waktu itu.
Saya jaga di salah satu toko ya.
Kayak toko kelontong gitu.
Saya tukeran sama kembaran saya karena emang lagi capek gitu kan.
Dan nggak ada yang tahu.
Gak ada yang tahu.
Perangkat desa pun terkadang salah sebut nama karena kemiripan fisik orang-orang kembar di desa ini.
Sebagian besar orang kembar di Desa Jonggrangan merupakan pasangan kembar dengan jenis kelamin yang sama.
Hanya dua pasang kembar berbeda jenis kelamin atau kembar dampit.
Kartiga Bagus, Klaten, Jawa Tengah.